Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta telah meningkatkan status kasus hukum Ratna Sarumpaet ke penuntutan setelah berkas berita acara pemeriksaan dinyatakan lengkap.
Dakwaan status tersangka untuk Ratna akan segera dikirim Kejaksaan ke Pengadilan Negeri Jakarta Selatan untuk kemudian disidangkan.
Sebelumnya, Ratna ditangkap Polda Metro Jaya pada bulan Oktober 2018 setelah terjerat kasus hoax.
Ratna dijerat pasal 14 Undang-Undang Nomor 1 Tahun 46 tentang Peraturan Hukum Pidana dan pasal 28 Juncto pasal 45 Undang-Undang Nomor 11 2008 tentang Informasi dan Transaksi Elektronik.